oke masuki direktur eksekutif dalilingkarmadani atau lima bang rey rangkuti
Seolah-olah tanpa taji karena tanpa kesimpulan.

Sejahtera, Bang Nasir Jamil. Selamat malam, Bang Nasir. Dan ada Wasekjen Partai Solidaritas.
Indonesia, Mas Dede Prayudi. Selamat malam, Mas Dede. Selamat malam, selamat malam. Mas Uki. Mas Uki. Oke, Mas Uki. Direktur Eksekutif dari Lingkar Madani atau LIMA, Bang Ray Rangkuti. Selamat malam, Bang Ray. Malam. Dan bergabung melalui sambungan virtual anggota
Dan seperti biasa, sebagai wujud peran serta dari pemilih muda.
Selalu menampilkan teman-teman mahasiswa dan kali ini pemilih muda.
Ataupun mahasiswa yang kita undang, ada teman-teman mahasiswa dari Universitas Bayangkara.
Selamat malam teman-teman. Silahkan nanti teman-teman bisa memberikan pertanyaan.
Kritikan ataupun tanggapan karena suara kalian meter sekali ya pada pemilu 2024.
Mungkin hasil diskusi kita bisa menjadi bahan referensi.
Kira-kira siapa yang akan Anda pilih nanti pada pemilu presiden 2024?
Oke, terima kasih teman-teman. Selamat menikmati diskusinya.
Safari politiknya Anies Baswedan di Surabaya, Jawa Timur kemarin kena semprit Bawaslu.
Karena dikhawatirkan melanggar aturan tahapan kampanye yang ada di PKPU dan lokasinya di tempat ibadah.
Tanggapannya dari timnya Anies Baswedan seperti apa, Bang Andi?
Ya, saya di sana ya. Jadi saya sarapan pagi lihat rame orang menerima SMS dan itu menjadi pembicaraan.
Nah, kalau itu semprit.
Harusnya tegurannya kepada Anies Baswedan tuh. Kenapa SMS itu di-blast ke publik?
Nah, pada waktu itu kita menganggap bahwa ini ada dua kemungkinan yang bisa terjadi itu, orang nggak datang ke sana Jumatan.
Yang kemudian terjadi penolakan karena dianggap Anies di sana di kampanye itu.
Nah, itu ternyata alhamdulillah tidak terjadi ya.
Dan euforia masyarakat di sana luar biasa.
Saya Jumatan di Masjid.
Nasional Akbar itu kita bisa lihat sendiri itu bagaimana respon masyarakat di sana itu.
Nah, saya tidak mengatakan ini semprit.
Saya mengatakan ini serangan Bawaslu kepada Anies Baswedan.
Kenapa saya katakan serangan? Itu kan dianggap mungkin tuduhan ya.
Nah, menurut saya tidak etis tuh melakukan blasting.
Satu. Yang kedua, Anies itu belum calon tuh.
Jadi dia belum bisa didelik apa pun di situ.
Nah, yang ketiga.
Serangan kepada Anies ini bukan pertama.
ya sebelumnya sudah ada
Sebelumnya, waktu sebelumnya nih ya.
Ketua Bawaslu mengatakan ketika ada polemik soal dana 50 miliar waktu kontestasi di DKI.
Itu ketua Bawaslu juga ngomong tuh.
Bahwa itu adalah pelanggaran pidana bahkan katanya.
Tapi tidak bisa dihukum.
Nah, pertanyaannya muncul.
Untuk apa itu disebutkan tidak bisa dihukum?
Dan kemudian itu di framing bahwa itu pelanggaran pidana.
Nah, ini menurut saya sesuatu yang tidak positif ya bagi Bawaslu.
Nah, yang ketiga.
Nah ini Bung Fuadi sendiri yang bicara ketika ada laporan karena Anies pada waktu itu di Aceh.
Di kampungnya Bung Nasir Jamil tuh.
Yang juga euforianya luar biasa dan itu dianggap kampanye.
nah kemudian ada laporan
Laporan dan mengatakan, Fuadi, saya masih ingat disampaikan itu.
Bahwa tidak terjadi pelanggaran kampanye di situ.
Tapi dia mengatakan bahwa itu tidak etis tuh.
Nah, pertanyaan saya adalah apa ukuran tidak etisnya itu?
Nah, kenapa tidak etis itu dialamatkan ke situ, ke Anies?
Nah, misalnya kalau misalnya.
Kan kita harus pakai ukuran aturan ya.
Nah, misalnya saya mengatakan begini.
Kenapa ada calon presiden juga? Ya,
Orang yang mau ikut pilpres.
Baik capres maupun cawapres.
Itu menggunakan fasilitas negara.
Ya, itu untuk mensiarkan sosialisasi wajahnya itu.
Di banyak fasilitas publik.
Saya sebut aja misalnya.
Itu di ATM semua itu menggunakan instrumen itu.
Kenapa itu nggak ditegur tuh?
Nah, kalau kita mau merujuk pada undang-undang.
Apa namanya, nomor 7 tahun 2017 terkait Bawaslu.
Bawaslu itu harus adil.
Dalam melaksanakan tugas dan kewenangannya.
Sehingga kalau ada yang disemprit.
Ya harus yang lain disemprit.
Nah, ini banyak sekali sampai tadi malam nih.
Banyak bagi-bagi sembako di daerah Palmerah.
Nggak terlalu jauh tuh dari Bawaslu itu.
Dibagikan oleh siapa?
Dibagikan oleh salah satu tim yang dibicarakan publik sebagai calon presiden.
Ini kan kita semua belum ada calon presidennya ini.
Dan belum ada pendaftaran.
Semua masih katanya calon presiden.
Karena itu menurut saya.
Diksi yang mengatakan bahwa.
Ini sempritan kepada Anies.
Itu salah alamat tuh.
Nah, saya lebih tepat mengatakan.
Ini adalah serangan Bawaslu kepada Anies Baswedan.
Oke, saya mau ke Pak Puadi dulu.
Pak Puadi, ini serangan terhadap Anies Baswedan.
Yang dilontarkan oleh Bawaslu.
Karena ada tindakan diskriminatif tadi.
Kalau misalnya saya bisa simpulkan apa yang disampaikan oleh Bang Andi Sinulingga.
Karena ini hanya ditujukan kepada Anies.
Kepada yang lain tidak ditujukan.
Serangan kepada Anies Baswedan dari Bawaslu.
Tanggapannya seperti apa, Bang Puadi?
Ya, terima kasih.
Assalamualaikum nih, Bang.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini senior saya nih, terima kasih nih.
Hal yang patut saya sampaikan pada kesempatan kali ini.
Bahwa dalam regulasi kepemiluan.
Semua pihak ini bebas ya.
Mengekspresikan haknya untuk memilih dan dipilih.
Dalam satu kontestasi politik.
Termasuk pada pemilu di 2024.
Namun harus diingat.
Bahwa regulasi kepemiluan ini.
Baik di dalam Undang-Undang 7 tahun 2017.
Maupun dalam PKPU.
Hanya memperbolehkan setiap warga negara yang
Untuk mengekspresikan hak politiknya.
Tersebut ya tentunya.
Pada waktu-waktu tertentu.
Yaitu pada masa sosialisasi partai politik.
Dan juga pada masa kampanye.
Sebagaimana telah diketahui.
Bahwa pada tanggal 14 Desember 2020.
Itu telah ditetapkan.
Partai politik peserta pemilu 2024.
Nah, lantas pertanyaannya.
Bolehkah partai politik peserta pemilu?
Di 2024 ini melakukan kampanye.
Ini saya harus memulai dari sini dulu.
Nah, ternyata Undang-Undang 7 2007.
Maupun dalam PKPU.
Untuk melakukan kampanye.
Untuk melakukan sosialisasi.
Dan pendidikan politik.
Di internal partai politik.
Nah, lantas pertanyaan berikutnya.
Apa bentuk kegiatan yang dapat dilakukan?
Menurut PKPU 33 di tahun 2018.
Nah, partai politik peserta.
Hanya dibolehkan melakukan.
Sosialisasi dalam bentuk.
Yang berisi gambar.
Kemudian nomor urut.
Atau bentuk lain yang dipersamakan dengan bendera.
Nah, sedangkan untuk pertemuan terbatas.
Dalam ruangan yang pelaksanaannya.
Dilaporkan terlebih dahulu.
Kepada Bawaslu dan KPU.
Satu hari sebelum kegiatan dilaksanakan.
Yang patut juga dipertanyakan pula.
Atau calon anggota legislatif.
Atau juga perseorangan DPD.
Yang dapat melakukan sosialisasi juga.
Nah, ini jawabannya.
Memang regulasi kepemiluan.
Sebab subjek hukum.
Yang dimaksud dalam.
Status sebagai peserta.
peserta pemilu di dua ribu dua puluh empat
Telah ditetapkan sebagai peserta.
Jadi tidak ada regulasi yang mengatur secara
Soal kegiatan sosialisasi itu.
Jadi ini ada ranah abu-abu di sini.
Anda belum jawab.
Ini dianggap sebagai serangan.
Dari Bawaslu kepada Anies Baswedan.
Tidak ada aturan rigid yang mengatur.
Soal sosialisasi, Pak Puadi.
Bagaimana Bawaslu menjawab ini?
Oleh karena itu.
Saya cuma memahami begini.
Semua orang itu paham.
Dan menahan diri.
Untuk tidak melakukan.
Bentuk kampanye atau citra diri.
Jadi penekanannya begini.
Pertama saya juga perlu sampaikan.
Ini adalah merupakan
Satu tugas kewenangan kita.
Dan ini belum mengarah.
Apa yang tadi disampaikan Bang Andi.
Ini imbauan pencegahan.
Terhadap potensi pelanggaran pemilu.
Tapi dasar mengeluarkan surat edaran.
Yang di blast itu apa?
Apakah memang Bawaslu melihat
Bahwa kegiatan yang dilakukan oleh Anies Baswedan.
Kegiatan sosialisasi ini berpotensi melanggar.
Dasarnya apa dulu ini?
Mengeluarkan surat edaran.
Ya. Poin yang lain itu adalah.
Saya hanya meluruskan.
Kepada Bang Andi juga.
Kita Bawaslu tidak pernah ya.
Tidak pernah mengirimkan.
Dalam bentuk blast SMS.
Baik di pusat.
Kemudian Bawaslu Jawa Timur.
Termasuk juga Bawaslu.
Kami sudah dapat konfirmasi.
Bahwa itu yang mengeluarkan adalah
Ketua Bawaslu.
Dari Bawaslu Kota Surabaya.
Bawaslu Kota Surabaya.
Himbauan surat ya.
Karena berapa jangan sampai nanti.
Kalau memang Anda anggap bahwa.
Tidak melakukan SMS blast.
Tapi surat edarannya itu.
Apakah menurut Bawaslu
Melanggar aturan yang abu-abu tadi.
Pasca penetapan partai politik.
Menjadi peserta pemilu.
Ya ini kewajiban peserta pemilu.
Kita cuma hanya memberikan.
Terutama kepada peserta pemilu.
Jadi Bawaslu tidak merasa menyerang.
Anies Baswedan ya.
Pak Puadi ya.
Kita hanya melakukan pencegahan.
Pada siapa pun ya.
Agar tidak dimanai.
Supaya saya sedikit.
Supaya lebih jelas itu.
Bung Fuadi mengatakan.
Terkesan curi start kampanye.
Dan tidak etis.
Jadi Bung Fuadi.
Sebagai pejabat negara.
Jelas kata-katanya kesan.
Di ruang publik.
Dan itu menimbulkan.
Persoalan kita kan begini.
Curi start kampanye.
Pertanyaan yang muncul adalah.
Kampanye itu apa?
Dan Anies nggak kampanye.
Jumat di situ.
Dan tidak ada pidato di situ.
Dan kemudian kalau terjadi.
Misalnya dari jamaah.
Itu semua di luar batas.
Untuk menahan itu.
Itu menurut saya tidak etis.
Dan kita paham itu.
Dan kita mengerti.
Standar etik itu.
Kita ngerti itu.
Jadi ini ada perbedaan.
Kalau menurut Bawaslu.
Itu adalah persoalan etika politik.
Mencuri start kampanye.
Melakukan kampanye terselubung.
Saya mau tanya ke PKS.
Sebagai partai pendukungnya Anies.
Memang menurut PKS.
Ada aturan yang dilanggar ya?
Kalau ada aturan yang dilanggar.
Ini kan tidak ada.
Jadi ada etika yang dilanggar juga tidak?
Ada juga.
Baik KPU maupun Bawaslu.
Harus berterima kasih.
Diusung menjadi bakal.
Karena ini membantu.
Yang akan datang.
Jadi bukan kemudian.
Posisinya tidak seimbang.
Ini yang kita sesalkan.
Kita ingin mengarah.
Tapi prakteknya justru.
KPU dan Bawaslu itu.
Melihat ini secara jernih.
Dia akan melejit.
Itu akan menjerit.
Jadi ini Anda nggak melihat ini sebagai sebuah serangan?
Malah keuntungan elektoral.
Bawaslu Kota Surabaya.
Kita nggak tahu. Bukan oleh Bawaslu pusat berarti ya?
Ada pihak-pihak yang mendikte Bawaslu Kota Surabaya.
Saya nggak tahu, bisa saja Bawaslu pusat, bisa saja kemudian orang-orang tertentu.
Tolong kamu buat begini, ya, kemudian ingin melakukan semacam demarketing.
Seolah-olah ini sesuatu yang melanggar dan lain sebagainya.
Oleh karena itu saya katakan bahwa penyelenggara pemilu itu tidak boleh didikte.
Tidak boleh dikte kalau mereka ingin menghadirkan pemilu yang berkualitas.
Yang jujur dan adil.
Oke, saya mau ke Pak Puadi.
Pak Puadi, ini ada yang mendikte Bawaslu Kota Surabaya.
Dan sebelumnya pada saat ada pelaporan juga terhadap Anies Baswedan.
Pada saat bersosialisasi di masjid di Aceh, Anda juga mengatakan bahwa tidak ada pelanggaran.
Tapi Anies Baswedan secara etika politik melakukan kampanye terselubung.
Dan melakukan curi start kampanye ini dasarnya apa, Pak Puadi?
Ya, pertama saya perlu sampaikan, ini kan kejadian kemarin di Aceh itu kan.
Pintu masuknya melalui pintu laporan.
Laporan itu ke Bawaslu tidak ada laporan yang ditolak, laporan diterima.
Kemudian ketika memenuhi ketersaratan, kita lihat dulu.
Kita punya waktu 2 hari untuk melakukan kajian.
Apakah memenuhi ketersyaratan formil material atau tidak.
Nah, nyatanya bahwa ya apa yang ketika laporan itu sudah kita lakukan kaji.
Memenuhi syarat mobil, tetapi juga tidak memenuhi syarat.
Tidak ada pelanggaran. Kalau tidak ada pelanggaran.
Kenapa Anda menyampaikan pernyataan itu di publik, Pak Puadi?
Ya, kita menyampaikan bahwa ini menyangkut ya, artinya menyangkut sebuah etika.
Karena kaitannya pasca penetapan partai politik menjadi peserta pemilu.
Saya sampaikan bahwa ya ada satu kewajiban peserta pemilu, tapi tidak ya.
Tidak dilakukan, diperintahkan.
Kalau merujuk kepada PKPU 33 tahun 2018 di pasal 25 itu.
Itu rujukannya tidak sama sekali mengarah kepada bakal calon.
Tetapi juga hanya kepada peserta pemilu untuk melakukan sosialisasi.
Nah, kaitannya dengan disampaikan tadi berkaitan tentang apa namanya Bawaslu Kota Surabaya.
ada yang mendikte
Saya cuma sampaikan.
Bawaslu Kota Surabaya, kita tidak pernah mendikte Bawaslu Kota Surabaya.
Hanya saja ya, kita kepada jajaran kita, baik itu Bawaslu provinsi maupun kota.
Tidak hanya Surabaya, ke seluruh Indonesia ya, untuk tetap melakukan upaya-upaya pencegahan.
Dan melakukan satu himbauan, dan ini pun ya saya sampaikan kepada teman-teman Bawaslu Kota Surabaya.
Begitu di cross check, ini hanya ya membuat surat ya himbauan kepada takmir masjid.
dan juga untuk penyelidikan
Ini pun nomornya sudah jelas, ini ada suratnya di saya.
Saya ingin tanya ya, surat edaran yang dikeluarkan Bawaslu.
Surat himbauan ini hanya untuk Anies atau ada orang lain?
Ataupun ada baca pres lain yang dikirimi?
Ini kepada Seperti Prabowo.
Subianto, seperti Ganjar Pranowo, seperti Erlangga Hartarto.
Seperti Erick Thohir, seperti Sandiaga Uno itu ada nggak suratnya?
Atau mungkin hanya ada satu?
Seluruhnya ketika ada kunjungan siapa pun yang ke tempat-tempat ibadah.
Yang ketika ya ada upaya-upaya mengarah kepada proses yang seharusnya dimaknai sebagai sosialisasi.
Kemudian dimaknai sebagai kampanye, kita sampaikan semuanya.
Seluruhnya dilakukan himbauan.
Baik, oke, itu klaimnya Bawaslu seluruhnya diberikan himbauan.
Tapi tadi menyinggung soal etika, Mas Uki.
Anda melihatnya memang ada pelanggaran etika nggak?
Anda sepakat nggak bahwa dengan Bawaslu ada memang tidak ada pelanggaran?
Tapi ada etika politik yang dalam tanda kutip dilanggar dengan melakukan.
Kampanye terselubung, kemudian dengan curi start kampanye.
Terlihatnya seperti itu.
Oke, pertama-tama pijakannya dulu ya.
Dari PSI sendiri, kita kalau di PSI itu berpegang pada tiga pilar.
Pilar pertama itu adalah politik bersih.
Pilar kedua adalah politik kesetaraan, yaitu anti intoleransi.
Lalu yang ketiga adalah pilar kesejahteraan.
Kasarnya kayak beginilah.
Bagaimana kita bisa memiliki seorang pemimpin.
Yang bisa membawakan kesejahteraan kepada rakyatnya.
Ketika dia dipilih bukan karena kecakapannya.
Di dalam membuat kebijakan dan melaksanakan kebijakan yang telah diambil.
Tapi dia dipilih karena agamanya.
Itu dulu ya.
Nah, itu sambungannya.
Nah, jadi PSI sendiri firm bahwa kita menolak politisasi agama.
Kita menolak politisasi rumah ibadah yang dalam hal ini masjid misalnya.
Ini kita masukin nanti ini soal rumah ibadah.
Saya mau yang soal curista kampanye dulu.
Nah, ini soal curi start kampanye ini.
Timnya Pak Anies.
Ini kan sebenarnya tahu ya.
Esensi dari aturan.
Esensi dari aturan yaitu.
Satu, aturan sosialisasi.
Dan yang kedua adalah aturan kampanye.
Cuman kembali lagi.
Memang betul bahwa Bawaslu di sini harus bertindak berdasarkan si aturan yang tertulis ya.
Hanya dari filosofinya yang bisa saja diterjemahkan dengan bahasa yang lain.
Nah, kalau saya sih.
Kami di PSI berpendapat bahwa.
Apa yang dilakukan oleh
Bawaslu, yaitu dengan menegur.
Itu sebenarnya sudah pas.
Karena ini memang betul.
Ini adalah area yang abu-abu.
Ya, akan tetapi di kami.
Kami memang melihatnya itu adalah sosialisasi yang menggunakan rumah ibadah tetap ya.
Bahwa itu adalah mencolong start.
Menurut kami itu adalah sosialisasi terselubung.
Tapi kemudian kalau ditanya tentang sikap Bawaslu.
Kami pikir pihak timnya Pak Anies ini beruntung.
Karena mereka bisa mengaburkan esensi daripada peraturan pemilu tersebut menggunakan celah-celah administratif.
Oke, apa itu maksudnya celah-celah administratifnya?
Ya, misalnya Pak Anies kan belum capres.
Mereka akan selalu mengatakan seperti itu kan.
Ketika dia belum capres.
Maka dia belum menjadi subjek atas aturan tersebut.
Silahkan Bang Andi menanggapi, ini ada celah-celah administrasi yang digunakan.
Karena Mas Anies ini belum menjadi capres.
Baru baca pres saja.
Dan memang ada pelanggaran etika di situ.
Gak ada celah-celah.
Anies itu warga biasa dia sekarang. Dan dia diusung.
Dan dia diusung dari partai-partai dan dia keliling gitu.
Nah, itulah yang sosialisasi tadi.
Loh, itu kan Anda yang mengatakan sosialisasi.
Saya mengatakannya silaturahim.
Beredar video ya di sosial media.
Pengerahan massa beberapa mobil, minibus, dan bus besar.
Bertempelkan poster bertulisan.
Rombongan Jurnas Kabupaten Pasuruan.
Lengkap ya di posternya itu ditaruh di cup, di bus itu di pinggir-pinggirnya.
Nah, ini kan sebenarnya terlalu naif lah.
Untuk kita kemudian tidak menangkap bahwa terjadi pengerahan atau mobilisasi massa.
Oke, ada pengerahan massa di situ Bang Adi.
di situ ya
Yang kerdil tuh picik ya menurut saya.
Jadi ya picik.
Karena gini, Anies di Surabaya itu bersilaturahmi dengan relawannya.
Dan ada acaranya itu.
Ya, acaranya di salah satu tempat di auditorium.
Dan kemudian relawan dari kabupaten-kabupaten lain datang.
Dan memang diundang.
Nah, pertanyaannya muncul.
Apa salahnya itu mengundang relawan-relawannya untuk bersilaturahim?
Nah, pertanyaannya begitu, apa salahnya?
Yang kedua, apakah kalau orang sholat di masjid
Itu berarti menggunakan tempat ibadah untuk melakukan kampanye.
Loh, dia tidak melakukan kampanye di situ itu.
Dan calon-calon lain juga melakukan hal yang sama.
Loh, itu kan terjadi sama calon-calon yang lain tuh, bisa kita buka itu.
Dan itu baru-baru juga.
Fokus dulu soal ini, mengumpulkan relawan untuk bersilaturahmi.
Terus kemudian apa yang disampaikan kalau kemudian Mas Anies mengumpulkan relawan bersilaturahmi?
Pasti ada yang disampaikan.
Pesannya jelas, itu semua ada di media.
Pesannya itu, pesan jelas kepada relawan ya.
Itu menjadi relawan yang baik, jaga persatuan.
Itu disampaikan berkali-kali.
Disampaikan oleh Anies Baswedan itu.
Hal-hal yang positif.
Arah yang mau dituju.
Kita harus ke mana? Kita bawa Indonesia ini ke mana?
Tadi saya sepakat dengan Bu Nasir Jamil.
Harusnya Bawaslu itu berterima kasih.
Karena ada orang itu melakukan pendidikan politik.
Ya tentu kepada orang terdekatnya terlebih dahulu itu.
Kepada para relawan-relawannya itu.
Dan PSI juga melakukan hal yang sama.
Melakukan hal yang sama.
Mendukung Pak Ganjar juga melakukan hal yang sama.
Belum pada waktunya juga.
Kan juga belum pada waktunya.
Di dalam ruangan ini yang dikatakan tadi itu celah itu.
Nggak ada celah.
Pertama-tama sih ya, kalau untuk partai politik kan memang sudah waktunya ya.
Tadi dari.
Bawaslu juga sudah mengutarakan ya.
Memang ini waktunya partai politik untuk melakukan sosialisasi.
Saya pikir tadi argumen Bang Andi Sinduliga itu sebuah sesat.
Seolah membenarkan sesuatu yang salah.
Dengan cara menuding orang lain melakukan kesalahan yang sama.
Terlepas tudingannya benar atau salah.
Cuma yang jelas itu bisa membuat diskusi kita bergeser.
Jadi saya pikir kita tetap saja fokus di sini.
Saya tidak akan membeli sesat logika Bang Andi Sinulingga tadi.
Soal mengumpulkan relawan itu menurut Anda melanggar
Yang salah. Itu.
Apa yang salah?
Ya itu dia.
Apa yang salah?
Yang sesat berpikir itu apa yang salah?
ini kan publik mendengar kita ini
yang mengumpulkan relawan itu apakah cuma anies baswedan atau ada tokoh lain kira kira
apa yang salah
Muter-muter nggak karu-karuan gitu loh.
Ya, saya
Juga nggak tahu dengan tokoh yang lain.
Tapi yang jelas topik kita hari ini adalah.
Mengumpulkan para relawan tersebut dan kemudian terjadi pekikan-pekikan ya di lingkungan.
Saya pikir ini kita nggak usah terlalu naif lah untuk mengatakan bahwa ya oke di sini.
Ada sesuatu yang bau amis, yaitu bagi kami ini adalah pemanfaatan rumah ibadah untuk
Ya terserah, silakan bilang ini sosialisasi.
Karena kalau secara aturan sosialisasi itu kategorinya beda dengan kampanye ya.
Cuman saya pikir Pak Anies dan timnya ini bisa berkilah karena ada celah administratif.
Saya mau ke Bang Rey.
Bang Rey, ini ada celah administratif. Apa yang Anda lihat dari kegiatan? Kalau menurut
Klaimnya Bang Andi itu silaturahmi, mengumpulkan relawan.
Kita belum masuk ke dalam tempat ibadah ya.
Silaturahmi mengumpulkan relawan itu yang diduga sebagai kampanye terselubung.
Ini kesulitannya karena kita punya PKPU nomor 33 2018 itu mengatur partai politik.
Bahwa di PKPU 233 2018.

Tapi dengan batasan batasan.
Tadi sudah dijelaskan oleh Pak Puadi.
Misalnya hanya melalui apa namanya bendera, simbol simbol gitu dan seterusnya.
Nah, pertanyaan muncul, bagaimana kalau langsung kandidat kandidatnya yang melakukan kampanye?
Yang tidak lagi membawa bendera partai, tapi langsung membawa bendera orang seperti yang
Dilakukan oleh Bung Anies.
Nggak ada aturannya di undang PKPU kita.
Itu persoalannya tuh.
Nah, oleh karena itu ya akan terjadi perdebatan yang begini terus.
Tapi kalau menurut Anda yang dilakukan oleh Anies Baswedan itu
Saya penganut paham kampanye sepanjang waktu.
Jadi ini kampanye memang menurut Bang.
Mau katakan silaturahmi, sosialisasi.
Intinya dia itu kampanye.
Yang membedakan kampanye secara undang-undang aturan itu dengan yang tidak hanya soal.
Berarti ini curi start kampanye menurut Bang Rey?
Dan karena saya penganut paham kampanye sepanjang waktu, bagi saya nggak ada istilah pencurian.
Karena begitu presiden ditetapkan, besoknya ada yang mau kampanye jadi calon presiden.
Itu penting bagi saya.
Dan oleh karena itu, hukum-hukum yang berlaku dengan kampanye itu mestinya berlaku kepada
Jadi ada aturan yang memang tidak jelas di situ.
Saya sih nggak terlalu memperdulikan ya.
Kalau misalnya kontak dengan rumah ibadah, hati-hati.
Ini rumah ibadah.
oke nanti kita masuk ke situ
Yang kedua, Anda harus transparan soal penggunaan dana kampanye Anda.
Selama itu dipergunakan dalam kerangka memperkenalkan diri Anda kepada publik sebagai calon pemimpin.
Di masa yang akan datang, pakailah hukum-hukum publik.
Oleh karena itu kampanye lah sepanjang waktu.
Itu penting bagi republik ini.
Tapi bersamaan dengan itu kewajiban-kewajiban yang semestinya berkaitan dengan itu juga.
Soal transparansi penggunaan dana, siapa yang menyumbang, siapa yang
Tolong diungkapkan itu kepada.
Apanya.
Sosialisasi. Nggak.
terima kasih ya

Ke Bang Nasir. Bang Nasir.
Tapi judulnya.
jangan saya juga lihat
Apa yang
Bawaslu Kota Surabaya itu salah alamat.
Orang kalau salah alamat.
Maksudnya gimana itu?
Ya kalau orang salah alamat.
Harusnya yang disemprit.
Nggak ada yang perlu disemprit.
Karena tadi aturannya.
Dan saya pikir juga PKPU sudah memikirkan ya.
KPU sudah memikirkan.
Soal tadi tidak ada aturan itu.
Ya, karena kalau diatur secara rigid.
Secara ketat itu justru membuat.
Demokrasi itu tidak menarik ya.
Bung Nasir, sebetulnya.
Anies ini ke daerah daerah itu.
Partai atau aktivitas.
Anies. Nah, di situ mungkin dulu.
Diselidiki. Kalau iya aktivitas.
Partai, berdasarkan partai.
berlaku ketentuan tiga puluh tiga dua ribu delapan belas
Tapi kalau ia melakukan.
Di belakangnya di backup oleh partai.
Nah, ini memang nggak ada aturan.
Oleh karena itu akan terjadi perdebatan terus menerus. Iya, makanya.
Daerah kan ada relawan.
Kalau ia mempergunakan partai sebagai ini.
Yang muncul harus bendera partainya.
Yang naik harus bendera partainya.
Partainya yang resmi mengatakan kami sedang.
Melakukan aktivitas politik.
Di mana di dalamnya ada Bung Anies,
Ada ketua partai di daerah daerah itu.
Macam macam dan seterusnya.
Nah, itu kita pakai undang-undang PKPU.
Nah sekarang kalau lebih menonjol Aniesnya.
Partainya kelihatannya backup.
Terjadi akan perdebatan itu.
Itu kan soal strategi di lapangan. Contoh misalnya.
Teman-teman Nasdem misalnya.
Membawa Anies ke Aceh.
Anda kan PKS juga pasti akan di bulan Ramadan.
Ya, kemarin kami di Serang misalnya.
Ya kan kemudian mengajak Anies.
Untuk bicara di depan khalayak.
Di depan konstituen dan sebagainya. Itu masuk PKPU 33 nomor.

Itu jadi kemudian juga.
Ketika ada partai pengusung Anies.
Datang satu daerah.
Itu kan juga dia pertemuan partai.
Jadi partai itu bertemu dengan konstituennya.
Partai bertemu dengan masyarakat.
Lalu ada baca pres yang mereka usung.
Dihadirkan di situ.
Menyampaikan sesuatu kepada masyarakat.
Lalu apa yang salah?
Jadi tidak ada yang salah sebenarnya.
Justru partai politik itu harus sering mendekatkan.
Nih, itu mereka kepada
Itu yang saya maksudkan.
Kalau kita pakai PKPU nomor 33 2018.

Yang boleh itu cuma lambang lambang partai loh.
itu persoalan yang kesesuaian
itu yang harus dipakai dengan pkpu
Nah, kalau ternyata yang lebih dominan.
Munculnya bukan lambang partai.
Namanya pertemuan relawan.
Bukan pertemuan kader partai.
Kan dua hal yang berbeda tuh.
Apakah ini inisiatif partai?
Atau inisiatif sendiri sendiri.
Sebab makna relawan itu tidak di dalam koordinasi partai.
Itu asumsinya tuh. Oke, itu.
Karena nggak ada aturan.
jadi kita akan berkutuk

Habis ini Bawaslu harus mengeluarkan.
Aturan resmi soal ranah abu-abu ini karena.
Makanya ini sudah dari awal kita ingatkan kepada KPU.
Buat bentuknya karena 33 2015.
Hanya untuk mengatur partai.
Hanya mengatur partai.
Dan setelah ini kita akan masuk lebih dalam ya.
Karena di dalam surat edaran Bawaslu juga menyinggung.
Larangan melakukan kegiatan di tempat ibadah.
Apakah memang kegiatan yang dilakukan oleh Anies Baswedan
Berpotensi masuk ke dalam.
kita harus jeda terlebih dahulu
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di